Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di arena Muktamar Partai Kebangkitan Bangsa di Bali.
Sisi, selamat sore. Sisi, apa yang menarik dari agenda Muktamar PKB hari ini?
Yang kemudian di acara ini 22 Agustus mendatang.
Acara ini dipastikan nanti akan dibuka langsung oleh Presiden Republik Indonesia.
Insinyur Joko Widodo, dan kemudian nanti pada tanggal 22 ini sendiri.
Akan ditutup oleh Wakil Presiden terpilih Ma'ruf Amin.
Tadi acara muktamar ini sendiri dimulai dengan adanya Munas Alim Ulama.
Atau yang dikenal dengan Piagam Bali dalam acara ini sendiri.
PKB mengatakan bahwa pemilihan lokasinya, kenapa Bali dipilih menjadi lokasi muktamar.
Partai religius di Indonesia ini kenapa dipilih?
Karena memang menjadi salah satu momentum kepercayaan diri PKB.
Agar tahun depan menjadi jajaran partai-partai besar.
Yang kemudian rutin melakukan muktamar ini sendiri di Bali begitu.
Dan selain itu juga tadi ada mengenai penyinggungan program-program prioritas.
Yang akan dibahas dalam muktamar ini terkait dengan isu pendidikan.
Kemudian ada juga ekonomi kerakyatan, dan yang terakhir terkait dengan sosial budaya.
Yang kemudian mereka yakini program-program ini mampu diintegrasikan.
Melalui peran-peran yang akan kemudian diberikan dari koalisi yang diberikan PKB ini.
Baik dari koalisi legislatif ataupun eksekutif.
Tadi Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa juga sempat menyinggung.
Dengan susunan yang telah diajukan dari pihak PKB kepada Presiden Jokowi.
Walaupun kemudian Muhaimin enggan begitu menyampaikan sektor apa saja.
Dan berapa jumlah persisnya yang sudah diberikan PKB.
Untuk menduduki kursi jajaran kabinet tersebut.
Selain dari dua garis besar tersebut yang kemudian menjadi agenda muktamar.
Yang memang khususnya ini terkait dengan membantu pemerintahan periode kedua.
Dari Presiden Joko Widodo ini mereka sendiri juga melakukan pemilihan.
Terkait dengan ketua PKB untuk periode 2019 hingga 2024.
Berdasarkan informasi dan juga dukungan yang memang dilihat dan kami himpun saat ini.
Memang Muhaimin sendiri masih unggul karena banyaknya dukungan dari DPW.
Yang mendukung Muhaymin, walaupun ada juga riak-riak atau konflik dalam internal partai.
Terkait dengan kepemimpinan atau gaya dari Muhaimin yang kemudian memecat mantan sekjen.
PKB beberapa waktu lalu, Karding, yang kemudian menjadi salah satu konflik kecil.
Di dalam internal PKB itu sendiri.
Walaupun kemudian kalau bisa dilihat ini sendiri tidak menjadi salah satu bentuk yang cukup kuat.
Mengingat tidak ada tokoh yang kuat selain Muhaimin sendiri dalam muktamar PKB itu sendiri.
Kami masih mengupdate, Ferdi, karena kegiatan ini sendiri akan berakhir pada tanggal 22 Agustus mendatang.
Baik, terima kasih Nur Aspasya dari Nusa Dua, Bali.